Kok liriknya tentang gua? Ganti-ganti.
Tentang si Nadif aja.
Ini apa akibatnya kamu orang uji beta punya emosi?
Eh, gua juga punya emosi ya.
Kejadian Michelle sama Rifki tadi.
Rifki tuh belum move on dari gue. Buktinya aja dia.
Kalau dia keseringan main sama Michelle.
Bisa-bisa dia makin suka beneran sama Michelle.
Cinta itu hadir karena terbiasa.
Lo tuh bisa gak sih nenangin gue?
Bukan malah bikin gue overthinking.
Apa perasaan gue aja kali ya?
Gue angkat bentar ya.
Kayaknya gue harus desek Davin.
Buat segera lakuin apa yang gue mau.
Rara kenapa sih?
Gue mau lo ngelakuin segera apa yang gue mau.
Soal rahasia hubungan lo sama Rara ada di gue.
Gak ada nanti-nanti.
Gue maunya malam ini.
Gak ada tapi-tapi.
Kenapa sih gue harus ngelakuin semua itu?
Apa deh?
Bagus juga tuh.
Kita cari lagi kali ya.
Kok liriknya tentang gua?
Tentang si Nadif aja.
Aduh, gue lupa lagi.
Eh, Pak Jaya tuh ngasih PR kan?
Ayolah.
Belum gue kerjain lagi tuh tugas.
Ah, elah.
Remet semua lo yang ada.
Gak tau deh.
Mentang-mentang udah jadian.
Susah banget ya kongko sama kita-kita.
Udah biarin aja sih.
Namanya juga teman kita nih lagi kasmaran.
Dunia milik berdua, kita mengontrak.
Udah deh ngaku aja lu.
Lu pacaran kan sama Michelle?
Orang gue liat lu berdua-duaan terus ke mana-mana.
Eh, kalian udah tahu belum?
Kalau tempat ini, kafe ini, itu mau dijual.
Iya, mau tutup.
Jadi kita harus segera cari tempat tongkrongan kita yang baru.
Udah enak di sini nongkrong ngerjain tugas ya kan?
Yang punya tempat mau.
Jual.
Gue harus cabut.
Daripada uang jajan gue dipotong lagi.
Gue cabut deh.
Gue juga deh.
Yaudah, hati-hati bro.
Iya, udah.
Coba, coba, coba.
Hati-hati di jalan.
El, tunggu.
HP lo yang disita madam.
Tuh aneh gak sih sama Madam Pretty dan Aldino?
Mereka tuh kayak deket banget, kayak yang ada disembunyiin gitu.
Demi apa lo mikir kayak gitu juga?
Sumpah, soalnya gue pikir gue doang yang mikir kayak gitu.
Jangan-jangan Madam Pretty nyokapnya Aldino ya?
Ya enggak lah.
Gak mungkin juga kalau Madam Pretty itu nyokapnya Aldino.
Buat apa coba disembunyiin?
Lagian juga gue udah.
Pernah kok ketemu sama nyokapnya Aldino.
Terus mereka nyembunyiin apa dong?
Jujur gue gak nyaman dengan kondisi persahabatan kita sekarang.
Nadif sama Farel bisa gak sih baikan kayak dulu lagi?
Ya lo tuh kayak gak tahu.
Nadif aja kayak gimana orangnya.
Lo tenang aja.
Begitu Nadif emosinya udah reda, udah turun, dia pasti balik lagi kok ke kita.
Ya gue tahu Nadif, Ki.
Gue tahu emosinya gimana.
Tapi sekarang beda.
Dia marah banget.
Dia kecewa banget sama lo.
Gue nanya serius deh sama lo.
Sampai gak peduliin si Nadif.
Jujur, gue capek banget ditanyain hal kayak gini terus.
Tapi berhubung lo itu sahabat gue yang satu-satunya mulutnya gak ember.
Dan juga lo gak rusuh anaknya.
Dan kadang-kadang lu juga bijak.
Jadi oke lah, gue kasih tahu.
Karena dari awal ketemu gue sama dia,
Dia udah nyebelin banget.
Udah bikin gue kesel banget.
Dan menurut gue Michelle itu cewek satu-satunya.
Di mana dia tuh nyebelin banget.
Ngeselin juga iya.
Dan batu banget orangnya.
Maka dari itu gue merasa tertantang untuk naklukin hatinya Michelle.
Baru tahu gue, Ki.
Ternyata lu gak seserius itu ya sama dia.
Ketika Michelle udah baper sama gue.
Udah suka nih sama gue.
Dia akan belajar supaya nggak songong sama orang lain.
Loh, justru karena gue gak tegaan.
Makanya cara gue ngedeketin dia tuh soft banget.
Gue ke toilet dulu, bentar.
Gue jadi harus manfaatin lo buat selamatin hubungan gue sama Rara.
Gue gak punya pilihan lain.
Gue udah lakuin yang lo mau.
Pegang janji lo.
Gue nanya serius deh sama lo.
Emang sesuka itu ya lo sama Michelle?
Sampai gak peduliin si Nadif.
Karena dari awal ketemu gue sama dia,
Dia udah nyebelin banget.
Udah bikin gue kesel banget sama Michelle.
Dan menurut gue Michelle itu cewek satu-satunya.
Di mana dia tuh nyebelin banget.
Ngeselin juga iya.
Dan batu banget orangnya.
makanya gue gak peduli
gue gak peduli
Maka dari itu gue merasa tertantang.
Untuk naklukin hatinya Michelle.
Ketika Michelle udah baper sama gue.
Udah suka nih sama gue.
Dia akan belajar supaya nggak.
Rifki tuh cuma main-main doang sama Michelle.
Gue bakal nge-keep rekaman ini.
Biar suatu saat ini berguna buat nyakitin hatinya Michelle.
Karena kalau dia udah baper.
Naksir sama Rifki.
Terus denger rekaman ini.
Pasti hancur banget.

Ya ampun, lo kenapa, Rin?
Tuh kan, bener kan?
Aduh, Rin, bangun, Rin.
Lo kenapa sih?
Kamu ikut Papa sekarang.
Apaan sih, Pak?
Ya, Rifki mau ke sekolah lah.
Nanti papa yang izinin kamu sekolah.
Gak usah tarik tarik.